Persib Bandung mengawali langkah awal di Piala Presiden 2017 dengan sempurna.
Meskipun hanya menang tipis 1-0 dalam laga menghadapi PSM Makassar,
Persib berada di puncak klasemen sementara Grup C Piala Presiden 2017 bersama dengan Persiba Balikpapan.
Persib diuntungkan status juara bertahan sekaligus tuan rumah grup C.
Meski begitu, Maung Bandung tak mampu menembus pertahanan PSM Makassar pada babak pertama.
Baru di babak kedua, Persib bisa memecah kebuntuan lewat gol Vladimir Vujovic.
Yang memanfaatkan sepak pojok.
Skor 1-0 bertahan hingga laga usai.
Pelatih Persib Jajang Nurjaman mengaku puas dengan hasil positif laga awal timnya.